Di bulan Oktober, tepatnya tanggal 10, diperingati sebagai Hari Kesehatan Mental Sedunia.
Menurut Organisasi Kesehatan Dunia WHO, ada 450 juta orang yang diperkirakan memiliki gangguan kesehatan mental.
Di masa pandemi, salah satu jenis gangguan kesehatan mental psikosomatik menghantui sejumlah orang bahkan di Indonesia.
Hampir 7 bulan pandemi COVID-19 membelenggu dunia.
Seiring dengan perkembangan informasi, rasa cemas dan khawatir kerap menghampiri banyak orang.
Namun, tidak semua orang mampu menangani perasaan tersebut. Badrul salah satunya.
Karena saya banyak baca-baca, banyak dengar-dengar gitu kan. Apa diagnos, apa bukan sih?
Kalau orang bilang gejalanya, apa gejalanya?
Corona, saya merasa gejala itu ada di diri saya. Diare sama migrain, kepala tuh nyeri lesu, nggak ada gairah, makin wah cemas.
Makin parah lah. Kita berpikiran aku corona nih.
Merasakan gejala sakit, namun secara fisik sehat-sehat saja.
Jadi sebenarnya apa yang dirasakan oleh Badrul?
Jadi orang yang mengalami gejala psikosomatik sebenarnya secara fisiknya itu
Tidak ada keluhan yang berkaitan dengan gejalanya tersebut.
Ya, tidak ada dasar organiknya.
Tetapi dia merasakan itu.
Nah, itu biasanya disebabkan karena faktor psikologis dari kondisi orang tersebut. Seperti
Di dalam ilmu kedokteran psikosomatik medis ya, kita mengenal bahwa gejala-gejala itu
Dikaitkan karena adanya sistem saraf otonom di dalam tubuh yang bekerja terlalu berlebihan.
Akibat stres yang
Kepanjangan, biasanya demikian.
Stres yang berkepanjangan inilah yang membuat seseorang dapat merasakan sakit secara fisik.
Mulai dari sakit kepala, jantung berdebar, hingga sesak nafas.
Maka tak heran orang yang cemas terjangkit virus corona akan merasakan gangguan yang sama.
Nggak segampang yang kita kira.
Kadang-kadang psikosomatik itu bukan cuma, oh lu jangan pikir macam-macam.
Even kadang-kadang kita merasa kayak, aduh, aku udah cemas nih, duh gimana ya besok ya.
Itu aja sudah mulai respon.
Untuk otak itu mulai merespon negatif terhadap keadaan itu dan dia akhirnya bereaksi.
Nah, ini sistem saraf otonom ini memang luar biasa ya.
Kita perlu latih makanya.
Makanya nggak heran disarankan untuk misalnya melakukan meditasi, relaksasi, latihan pernapasan ya.
Karena kalau menarik napas panjang.
Nah, itu amigdala kita agak menurun aktivitasnya.
Makanya disuruh latihan pernapasan.
Kan ada tuh 76, 87 ya di apps ya, suka ada kayak gitu.
Apa sih dok itu?
Amigdala kita tuh lebih menurun gitu.
Beberapa cara dapat Anda lakukan untuk menghindari stres dan cemas berlebih.
Di antaranya melakukan olahraga, meditasi, makan makanan sehat dan bergizi, serta tidur yang cukup.
Jangan lupa pula untuk mentaati protokol kesehatan dengan mengenakan masker, sering mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Menurut psikiater Dr. Andri
Sebenarnya cara membedakan antara gejala penyakit yang sebenarnya dan juga psikosomatik sangatlah sederhana.
Kalau Anda merasakan demam, ceklah suhu tubuh Anda.
Kalau Anda merasakan sesak nafas, Anda bisa melakukan latihan pernapasan dengan menarik nafas dalam-dalam.
Nah, jika gejala masih terasa, konsultasikanlah ke dokter.
Kalau Anda ragu ataupun khawatir terpapar virus corona, Anda bisa melakukan rapid ataupun swab test.
Nah, kalau dokter menyatakan Anda sehat-sehat saja,
Untuk berkonsultasi ke psikiater untuk mengetahui apa yang Anda alami ini.
Ingatlah, dalam jiwa yang sehat akan terbentuk pula raga yang sehat.
Mumtazah Chatraningrat, Indra Hadi, Jakarta.
Terima kasih, dokter.